Terima kasih Anda masih bersama kami, calon anggota pasukan pengibar bendera pusaka yang akan bertugas di Istana Merdeka pada 17 Agustus mendatang.
Dipersiapkan untuk menjadi pemimpin masa depan.
Menyampaikan gagasan di depan umum dan diskusi kelompok adalah sebagian dari materi pembelajaran mereka.
Mengasah keterampilan berbicara di depan umum dan memupuk kekompakan calon anggota pasukan pengibar bendera pusaka.
Menjadi salah satu materi yang didapatkan Paskibraka tingkat nasional tahun ini.
Calon anggota Paskibraka dari 38 provinsi di Indonesia dibagi menjadi 5 kelompok terdiri atas 15 atau 16 orang.
Setiap kelompok mendapatkan tema yang berbeda.
Mereka diberi tugas untuk membuat video dengan durasi kurang lebih 1 menit.
Membuat yel-yel yang akan ditampilkan sebelum presentasi, dan esai yang dipresentasikan oleh perwakilan kelompok.
Setelah presentasi, acara dilanjutkan dengan diskusi bersama kelompok lain.
Para peserta mengaku tegang saat akan tampil di depan para narasumber.
Untuk ketegangan sendiri tentu ada, karena ini salah satu pengalaman pertama saya berbicara di depan narasumber yang cukup hebat-hebat sekali.
Apalagi di ruangan Lemhannas RI ini.
Ini pengalaman saya, first time saya untuk berbicara, mempresentasikan di depan para bapak-bapak jenderal.
Para jenderal-jenderal yang duduk di sana sebagai penilai, tentu sangat tegang bagi saya.
Hasil presentasi tiap kelompok diulas oleh para narasumber.
Penilaian diberikan berdasarkan kekompakan saat yel-yel, kreativitas,
Kesesuaian presentasi dengan tema yang diberikan, dan teknik pengambilan video.
Tujuan dari mereka melaksanakan diskusi dan mempresentasikan kegiatannya.
Salah satunya adalah leadership, kepemimpinan.
Ya, mereka dilatih.
Memimpin teman-temannya untuk berdiskusi, kemudian mengimplementasikan nilai-nilai yang kemarin mereka dapat.
Dari empat konsensus dasar, ada dari Pancasila, Undang-Undang Dasar, NKRI, dan Bhinneka Tunggal Ika.
Di mana di situ salah satunya ada nilai toleransi, nilai keharmonisan dan sebagainya.
Nana Rukmana menambahkan para calon anggota Paskibraka ini diberi tugas kelompok.
Untuk menanamkan nilai-nilai kekompakan sebelum pengibaran bendera.
Bendera Merah Putih di Istana Merdeka 17 Agustus mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.